Petugas Laboratorium Forensik Mabes Polri Cabang Medan dan Inafis Polda Sumatera Utara.
Kembali menggeledah rumah SA Kamis siang.
SA merupakan guru pelaku bom bunuh diri di Mapolrestabes Medan.
Dari rumah di lingkungan 5, Kelurahan Belawan 1, Kecamatan Medan Belawan ini,
Petugas menyita sejumlah barang.
Beberapa anggota keluarga SA juga diamankan polisi.
Sebelumnya, petugas telah mendatangi rumah ini Rabu malam.
Kepala Lingkungan 5 Kelurahan Belawan 1 menyatakan rumah yang digeledah.
Biasa digunakan sebagai tempat pertemuan atau pengajian.

Biasa, tapi memang tertutup, tidak ada untuk ke tetangga itu.
Nggak ada untuk berdekatan itu enggak. Mereka tertutup. Sering kumpul-kumpul dengan teman.
Teman sepengajian mereka gitu.
Kurang lebih 3 tahun setelah menikah sama istrinya yang ini. Di rumah.
Selain SA itu ada istrinya, ada dua anaknya, ada tiga anaknya, itu yang saya tahu.
Saat tadi malam polisi datang, rumah kondisinya bagaimana?
Apakah SA ada atau hanya?
Kosong, kosong, kosong, Pak. Sudah tidak ada orang.